Jenis pangsit yang satu ini berasal dari Tiongkok Utara.
Meski bukan asli dari Indonesia, penganan ini bisa ditemui di restoran atau tempat makan khas Tiongkok yang ada di Indonesia.
Salah satu lokasi untuk mencoba kuotie ada di Petak 6, yaitu Kuotie Sang Tungling yang sudah berdiri sejak 2000.
Kuotie merupakan pangsit ala Tionghoa yang dipanggang atau digoreng.
Pada umumnya kuotie dibuat menggunakan daging babi. Namun kuotie Sang Tungling halal karena dibuat menggunakan udang dan ayam.
Kuotenya enak, terus halal ya. Saya udah kedua kalinya makan di sini.
Pertama kali itu tahun kemarin pas Imlek juga, belanja di sini mampir terus makan ini enak, jadi tahun ini balik lagi.
Kuotie Siang Tungling dibuat segar dan tidak menggunakan kuotie frozen atau
Pada weekend penjualannya pun meningkat karena banyaknya pesanan.
Satu porsi berisi 10 kuotie dan dijual dengan harga Rp63.000.
Tak hanya di wilayah pecinan Jakarta, kuotie nikmat lainnya bisa ditemui di Bandung, Jawa Barat.
Terletak di Jalan Nanas, kuotie yang dijual di gerobak ini cukup populer karena dibuat dadakan.
Usaha milik Mas Iman ini bisa menjual 700 kuotie dalam sehari.
Keterampilan membuat kuotie diperoleh Mas Iman saat dirinya bekerja di sebuah restoran Cina selama belasan tahun.
Kemudian ia pun memberanikan diri berjualan.
Kuotie. Kuotie ini disantap dengan saus bawang putih dan diakui oleh para pelanggannya, kuotie Mas Iman beda dari yang lain.
Di sini sih sebenarnya satu macam dan worth it-nya di sini sih halal.
Jadi ya semua orang bisa makan lah gitu ya.
Terus saus bumbunya juga enak sih, nggak pelit lagi si abangnya.
Aku paling seneng yang digoreng kering aja.
Buka dari pukul 11 sampai pukul 5 sore, Mas Iman menyiapkan hingga 5 kantong adonan kulit dan menghabiskan 6 kg kucai dan 7 kg ayam.
Untuk harga satuannya Rp4.000 atau satu kotak Rp40.000 isi 10.
Tim Liputan CNN Indonesia.